Berbicara mengenai roti bakar, ada beberapa tempat penjualan roti bakar yang melegenda di Kota Bandung.
Yang pertama adalah roti bakar Cari Rasa di kawasan Jalan Ahmad Yani.
Roti yang dijual merupakan roti buatan sendiri dengan mempertahankan resep otentik sejak tahun 1900.
Ciri khas roti cari rasa adalah bentuk roti yang bergerigi.
Proses pembuatan roti memakan waktu sekitar 2 hingga 3 jam.
Rata-rata tempat ini bisa memproduksi 3 hingga 5 ribu roti setiap harinya.
Nah, proses pembuatan roti di tempat ini menggunakan tungku khusus yang berukuran cukup besar.
Sehingga bisa menampung sekitar 200 loyang roti berukuran kecil atau 16 loyang roti berukuran besar sekali panggang.
Besar banget, lihat.
Ada sejumlah varian isian roti bakar yang ditawarkan di sini.
Mulai dari kacang, coklat, nanas, hingga keju dan kornet.
Selai yang digunakan menjadi isian pun merupakan produksi sendiri.
Karena kita mempertahankan kualitas zaman dulu, contohnya oven.
Kita kan di sini masih open manual.
Pembuatan roti pun manual.
Kalau orang kan udah pada pakai mesin, termasuk adonan pakai mesin, kita semua masih manual.
Jadi dari wangi, kepadatan, sama bahannya sendiri.
Selain dijual di toko, roti bakar ini juga dijual di gerobak-gerobak yang berkeliling kota Bandung.
Dengan cita rasa yang khas, banyak warga yang setia menjadi pelanggan roti ini.
Terus rotinya juga empuk.
Ya, gitu. Kalau yang paling favorit rasa apa? Kacang.
Tempat lain yang juga menjadi pilihan penikmat roti bakar di Bandung adalah Roti Gempol.
Berdiri sejak tahun 1958, tempat ini menyediakan varian roti polos dan juga roti gandum dengan berbagai pilihan isian.
Seperti coklat, kacang, serikaya, stroberi, hingga keju, telur, dan daging untuk pecinta hidangan gurih.
Roti yang digunakan merupakan roti buatan sendiri dan dibuat tanpa menggunakan bahan pengawet.
Menu dibedakan menjadi pilihan porsi ukuran sendiri atau beramai-ramai.
Pembeli pun bisa melihat proses pembakaran roti di area depan toko.
Jadi memang yang menjadi ciri khas di sini adalah roti gandumnya ini sendiri ya.
Walaupun memang masih ada kerasa rada seret-seretnya ala gandum gitu, namun memang lebih lembut begitu jika dimakan dengan paduan kacang lalu juga coklat dan juga susu.
Jadi rasanya enak.
Tidak hanya disukai warga Bandung, pembeli dari luar kota pun banyak yang sengaja datang membeli roti bakar ini.
Karena enak banget sih, kayak beda gitu rasa roti bakarnya sama yang biasa.
Terutama yang asin.
Yang daging keju.
Menurut ahli gastronomi dari Universitas Pendidikan Indonesia Dewi Turgarini,
Keberadaan roti bakar di Bandung bisa diidentifikasi dari adanya toko penjual tepung terigu pada tahun 1800.
Olahan tepung kemudian berkembang menjadi roti, dan roti bakar pertama dijual di kawasan Alkateri pada tahun 1900.
Dilihat dari sejarahnya, roti bakar Bandung memiliki cita rasa khas dan otentik.
Yang berbeda dari roti bakar di daerah lain.
Tekstur rotinya itu yang berbeda.
Jadi dia lebih tebal, kemudian juga tebal dan ada aroma tertentu ya.
Si kulitnya juga berbeda.
Itu yang membuat khas, yang membedakan antara roti Legend dengan roti yang lain gitu ya di kawasan Kota Bandung.
Dan itu karena otentisitas itu menjadikan roti-roti legend itu menjadi
Buruan oleh-oleh para wisatawan datang ke Kota Bandung gitu.
Menurut Dewi, di awal kehadirannya roti bakar merupakan kudapan yang hanya bisa disantap oleh kalangan atas karena harga terigu yang tinggi.
Namun seiring berjalannya waktu, roti bakar menjadi hidangan yang bisa diakses semua kalangan.
Dan menjadi camilan favorit warga berbagai usia. Laisa Nisa, Helmi Suryanegara, Bandung, Jawa Barat.